Pemerintah Arab Saudi mengeluarkan larangan masuk pada 20 negara, termasuk Indonesia, pada awal Februari 2016.
Larangan ini dilakukan guna mengendalikan penyebaran virus corona di Arab Saudi.
Serta temuan varian virus corona yang lebih menular.
Aturan ini berdampak pada penundaan perjalanan umroh beberapa waktu ke depan.
Salah satunya bagi Hengki Wibowo, jemaah asal Salatiga, Jawa Tengah yang sudah menunda keberangkatan setahun lamanya karena pandemi.
Setelah umroh diperbolehkan pada tanggal 4 Januari 2021 lalu,
Hengki dan keluarga sempat optimis untuk menunaikan ibadah umroh pada bulan Maret mendatang.
Namun, Hengki berpendapat adanya larangan ini justru bisa menjadikan masukan agar Indonesia lebih serius menangani virus corona.
Biro Travel Umroh untuk lebih ketat lagi dalam memberikan edukasi awareness pada jamaahnya.
Jangan sampai itu menjadikan pemerintah Saudi itu menganggap kita ini tidak serius dalam penanganan COVID-19 ini.
Sehingga berakibat kepada kegiatan jamaah Indonesia secara umum yang tertunda ataupun dibatalkan sesuai dengan rencana itu.
Jadi mungkin kita sendiri.
sebagai kaum muslimin ya harus lebih bisa menunjukkan bahwa kita harus patuh pada aturan-aturan untuk kemaslahatan manusia secara umum.
Afiliasi Mandiri Penyelenggara Umroh dan Haji Indonesia Ampuhri menghormati keputusan pemerintah Arab Saudi.
Ampuri berharap pemulangan 200 jemaah Indonesia yang tengah menunaikan ibadah umroh bisa berjalan lancar.
Adapun sebanyak 100 jemaah di bawah naungan Amphuri akan diberangkatkan pada pertengahan bulan Februari mendatang.
Dengan adanya penundaan keberangkatan umroh, pihak travel juga memastikan tidak ada perubahan dalam administrasi.
Hanya saja perubahan jadwal keberangkatan hingga aturan ini ditangguhkan oleh pemerintah Arab Saudi.
Kami dari Ampu kaget dengan berita ini.
Tetapi ini sesungguhnya adalah kebijakan pemerintah Arab Saudi yang ingin menekan ya, penyebaran COVID-19 ini.
Hal ini juga kita tidak bisa melakukan apa-apa.
Karena ini adalah tentunya hak sepenuhnya dari pemerintah Arab Saudi untuk menekan penyebaran COVID-19 ini.
Jamaah yang tergabung dalam afiliasi mandiri penyelenggara umroh dan haji Indonesia AMPU.
Itu ada 100 orang yang akan berangkat di tanggal 10.
Dan harapan kita mereka tetap berangkat.
Dengan adanya perubahan di Arab Saudi.
Tetapi kalau misalnya hal itu tidak ada, maka berarti harus ada reschedule ulang keberangkatan jamaah tersebut.
Kalau dari pihak travel, insya Allah jamaah yang sudah daftar, yang sudah bayar full, itu tetap akan diberangkatkan.
Hanya tinggal menunggu waktu saja.
Dari maskapai alhamdulillah bisa reschedule tanpa biaya.
Dari pihak hotel, alhamdulillah juga sama.
Kalau dari segi bisnis tentunya banyak cost cutting ya, Mbak.
Jadi apa namanya, pembatasan expenses lah tentunya pegawai gitu segala macam.
Kita harus benar-benar jeli dan efisiensi dan pintar-pintar.
Larangan untuk masuk Arab Saudi ini tidak berlaku bagi diplomat, pekerja kesehatan yang berasal dari 20 negara tersebut.
Noras Pasya, Edwin Arman, Jakarta.